Tapi takut sama cewek.
Jadi jangan tinggalin aku ya.
Aku pikir-pikir. Jangan.
Siang, Bu Devi.
Habis mampir warung bubur kacang hijau.
Kebetulan bubur kacang hijaunya enak, Bu Devi.
Nih saya bungkusin buat Bu Devi.
Oh, duh, Pak Amir.
Padahal nggak usah repot-repot kayak gini loh.
Kebetulan saya juga mau nganter si Arnold.
Ini kuda besi saya.

Untung tadi lu nelfon gue.
Kalau nggak bisa ketahuan Haikal tadi.
Gue juga tadi gak ingat.
Tapi pas nyampe rumah.
Gue tiba-tiba ingat kalau Haikal mau jengukin Raya di rumah sakit.
Haikal kan mau nengokin Raya.
Mondi pasti masih di sana jengukin Raya.
Gawat nih kalau sampai ketahuan Haikal.
yang banyak dong yang banyak
Ini gue lagi sama Raya di rumah sakit.
Aduh Mon, mendingan lu ngumpet deh, Mon.
Soalnya Haikal bentar lagi nyampe di sana.
Haikal mau ke sini.
Iya, gue ngumpet sekarang ya.
Si Haikal mau ke sini aku ngumpet di mana nih?
Syukur deh, Mon.
Kalau lo keburu ngumpet.
Thanks banget, Boy.
Dia tiba-tiba keinget kalau Haikal mau sini.
Terus dia pikir.
Wah, jangan-jangan ada aku di sini.
Terus ditelepon deh.
Jadi selama ini Boy udah nutupin kalau Mondi jadian sama Raya dari gua.
Kok Boy tega banget sih?
Untung aja Boy cepet ngasih tahu.
Buah apa bubur nih?
Bubur aja deh.
Rajin bener si Uda makan bubur saya teh.
Ya iyalah, Mang.
Gara-gara bubur kacang hijau yang enak ini.
Setiap cewek yang saya tembak.
Ada peletnya ya?
Udah bisa saja.
udah bisa saja
Ambo pesan dua, Mang.
Orang awak juga?
Pesen dua bungkus ya, Mang.
Pan itu lagi makan.
Udah, bungkusin aja, Mang.
Ini bubur kacang hijau benar-benar ada khasiatnya.
Ya sudah, tunggu ya.
Aduh, udah deh, mendingan kamu tuh pulang aja.
Udah deh.
Eh, mendingan nih gini.
Kamu cari cewek lain aja yang bisa ngertiin kamu.
Kamu boleh ngomel, kamu boleh marah.
Karena kalau kamu marahin aku,
Aku gak akan marah.
Oke, iya udah.
Aku gak akan marah ya.
Tapi yang penting please.
Jangan pernah tinggalin aku.
Tapi takut sama cewek.
Jadi jangan tinggalin aku ya.
Jangan ya. Malam, Bu Devi.
Siang, Bu Devi.
Ini saya tadi habis mampir warung bubur kacang hijau.
Kebetulan bubur kacang hijaunya enak, Bu Devi.
Nih, saya bungkusin buat Bu Devi.
Pak Amir, padahal nggak usah repot-repot kayak gini loh.
Kebetulan saya juga mau nganter si Arnold.
Ini kuda besi saya.
Saya permisi dulu.
katanya jagoan tapi takut sama cewek
Boy. Lo kenapa? Menurut
Mereka udah jadian apa belum?
Mendingan lo tanya langsung aja sama orangnya.
Masa lo nanya ke gue sih?
Lu kan udah pernah ditolak sama Raya.
Cindy tuh anaknya baik.
Dan dia cinta mati sama lo.
Udahlah, Kal.
Gak usah mikirin cewek dulu.
Yuk. Woi! Wah, udah gila kali tuh anak.
Aduh.
cari masalah kejar kejar